Dan sudah hampir 3 bulan kasus ini bergulir, namun siapa yang menaruh racun sianida ke dalam kopi yang diminum Mirna belum juga disidangkan.
Polisi menetapkan satu tersangka yakni Jessica Kumala Wongso, teman Mirna yang saat kejadian berada di kedai kopi yang sama.
Januari 2016, Wayan Mirna Salihin meninggal di Rumah Sakit Abdi Waluyo, Menteng, Jakarta Pusat.
Sebelum meninggal, Mirna sempat tak sadarkan diri setelah menyeruput es kopi Vietnam di sebuah kafe di kawasan MH Thamrin.
Dari hasil autopsi ditemukan tanda-tanda perdarahan di lambung Mirna yang disebabkan adanya zat yang bersifat korosif.